Kalau balik pasti dimarahin sama emak dijadiin perkedel.

Baru belajar terbang aja belagu.
Nggak apa-apa lah.
Namanya juga masih amatir.
Mau pulang ya, Bu?
Mau saya bantuin?
Saya bantuin ya.
Kamu baik betul, Nak.
Biasa aja sih, Bu.
Yang itu bisa Ibu pegang ya.
Yuk, Bu, naik, Bu.
Naik di mana?
Ini di belakang saya, Bu, kayak naik ojek aja.
Percaya deh sama saya.
Pegangannya kuat ya, Bu ya.
Tenang, Bu, tenang, Bu.
Ah, ibu takut.
Pegangan aja, Bu, ya.
Rumah ibu masih jauh?
Itu rumah saya.
Itu rumah saya.
Ini rumahnya, Bu?
Kamu biasa mangkal di pasar mana?
Kok saya nggak pernah lihat kamu?
Kamu kan tukang ngangkut barang.
Wah, zaman sekarang memang canggih ya.
Sapu aja bisa terbang.
Tapi ibu punya ini.
Udah terima aja ya.
Ibu ikhlas singkong goreng ini untuk anak, ya. Terima kasih, Bu. Ibu masuk ya. Iya.
Sampai jumpa.
terima kasih bu